Sidang perkara perintangan penyidikan Setia Novanto di kasus korupsi KTP elektronik tadi.
Jaksa penuntut umum KPK hari ini mendatangkan 4 saksi.
Salah satu saksi yang dihadirkan adalah perawat rumah sakit yang memasang infus pada Setia Novanto.
Indri Astuti selaku supervisor perawat di Rumah Sakit Medika Permata Hijau.
Memberikan keterangan pada pengadilan bahwa ia mendapat perintah lisan untuk menempelkan infus di lengan Setia Novanto.
Instruksi pun berubah menjadi menusuk lengan pada kondisi emergensi.
Perawat senior yang bekerja selama 23 tahun ini sempat takut.
Namun salah satu terdakwa di kasus perintangan penyidikan ini juga yang lain,
Dr. Bimanesh menjamin dirinya tidak akan terlibat dalam rekayasa tindakan medis pada Setia Novanto.
Perawat senior ini juga mengungkapkan alasan penggunaan jarum ukuran anak-anak kepada Setia Novanto.
Yang sempat heboh di lini media masa tahun lalu.
Saya kaget, entah, saya pikir bapak ini marah dengan tindakan saya.
Karena saya pikir itu makanya akhir saya inisiatif saya karena memang Vena tidak kelihatan.
Saya menggunakan jarum yang kecil, yang warna kuning.
Jarum yang kecil warna kuning itu biasanya digunakan untuk siapa?
Pasien siapa? Memang itu kan aturannya memang yang kecil itu untuk anak-anak. Untuk anak.
Cuma karena saya berharap saya karena memang tidak kelihatan, penanya itu tidak kelihatan.
Dengan satu kali tusuk saya bisa mendapatkan, saya bisa berhasil menusuk venanya.